Hingga batas akhir tenggat penurunan tarif angkutan umum.
Menyusul penurunan harga bahan bakar minyak.
Para sopir angkutan umum masih memberlakukan tarif lama.
Belum adanya sosialisasi dari Organda.
Serta penurunan setoran menjadi alasan sopir mempertahankan tarif lama.
Meski pemerintah telah memberikan tenggat penurunan tarif angkutan umum.
Pada 7 April kemarin.
Masih memberlakukan tarif lama.
Seperti yang terjadi di Terminal Kampung Rambutan, Jakarta Timur.
Para sopir masih belum menurunkan tarif sebesar Rp500.
Belum adanya sosialisasi dari Organda.
Seperti diberikannya selebaran tarif baru.
Serta tidak diturunkannya setoran oleh para pemilik angkutan umum.
Menjadi alasan mereka mempertahankan tarif lama.
Sementara itu para penumpang berharap.
Sosialisasi penurunan tarif angkutan umum segera dilaksanakan.
Sampai saat ini Ibu masih bayar normal atau sudah turun?
Ada yang udah, ada yang belum.
Jadi kita kasih.
Ya kita kasih 4.000 ya. Kalau mungkin udah dikasih keterangan.
Ongkos turun sekian ya kita bayar sekian.
Sejak 1 April lalu,
Organda memastikan tarif angkutan umum turun.
Seiring dengan kebijakan pemerintah.
Yang menurunkan harga bahan bakar minyak.
Jika masih ada angkutan umum yang belum menurunkan tarif,
Pemerintah akan memberikan sanksi.
Seperti pencabutan izin trayek.
F. Rizal, Jakarta.